Nah, belum usai kasus hukum yang menjerat Dimas Kanjeng, kini dugaan penipuan juga menjerat terapis kesehatan dan juga seorang pengikutnya.
Nah, pelaku mengaku sebagai tokoh agama yang mampu menggandakan emas dan juga harta benda dari alam gaib.
Nah, aksinya terbongkar setelah emas yang dijanjikan ternyata tidak terkunjung atau tidak kunjung terwujud.
Korban mengaku dirugikan hingga puluhan juta rupiah.
Kepolisian Resor Kota Besar Surabaya, Jawa Timur membongkar kasus penipuan dengan penggandaan emas.
Polisi menangkap dua orang tersangka yang mengaku sebagai tokoh agama.
J alias Gus Lelono dan DM mengelabui sepasang suami istri warga Jalan Banyu Urip, Surabaya hingga 24 juta rupiah.
Kasus ini terbongkar setelah pemberitaan mengenai dugaan penipuan penggandaan uang Taat Pribadi di Probolinggo terbongkar.
Pasangan suami istri tersebut membuka kain putih yang diakui sebagai hasil ritual tersangka yang ternyata berisi emas palsu.
Kamu bisa punya ilmu nggak kok bisa sampai RE bisa sampai percaya bahwa kamu bisa mendatangkan emas?
Itu.
Niatnya memang nipu, Pak.
oh ini artinya menipu ya
Tidak bisa berarti ya?
Oh gitu ya.
Nggak bisa emangnya ya?
Ini artinya sinergitas atau kerjasama antara saudara DM dengan GN atau Gusno.
Bahwa mereka menyampaikan kepada RE bahwa mempunyai ilmu makrifat yang diberi semacam bisikan daripada Sunan Ampel bahwa mereka bisa mendatangkan emas.
Kalau RI mau menyiapkan uang.
Sejumlah 30 juta, mereka akan dapat emas satu peti.
Polisi menyita barang milik tersangka termasuk beberapa perlengkapan ritual.